Puluhan siswa sekolah dasar di Surabaya.
Senin siang mengikuti lomba Dokter Cilik.
Yang digelar Rumah Sakit Pelabuhan Surabaya.
Dalam lomba ini tidak hanya kesigapan.
Namun juga prosedur pertolongan pertama.
Terhadap korban juga dinilai.
Nah, bagaimana keseruannya? Berikut liputannya.
Inilah aksi para dokter cilik di unit kesehatan sekolah atau UKS.
Saat menolong temannya yang mendadak pingsan.
Saat jam pelajaran sekolah.
Dengan sigap, para siswa menolong untuk menyadarkan korban.
Selain pingsan, para siswa juga menolong korban.
Yang menderita patah tulang kaki.
Akibat berlatih pencaksilat.
Mereka melakukan pertolongan pertama dengan pemindaian.
Dalam lomba ini, selain sigap,
Prosedur pertolongan yang diterapkan juga dinilai para dokter.
Apakah mereka sudah sesuai prosedur atau belum.
Lomba ini dikemas dalam cerita fragment.
Yang alur ceritanya dibuat oleh siswa sendiri.
Agar pesan tersampaikan dengan benar.
Bahkan ada siswa yang sampai memberikan pertolongan pertama.
Dengan nafas buatan pada para korbannya.
Pertolongan pertama tadi.
Bisa menangani kasus patah tulang.
Sudah diajarkan sebelumnya.
Kompetisi ini sengaja digelar untuk memberikan pendidikan kepada siswa.
Agar peduli dan berani menolong teman yang sedang mengalami musibah.
Saat proses belajar mengajar di sekolah.
Dengan pengetahuan yang diperoleh.
Meski tidak banyak,
Mereka sebenarnya sudah bisa memberikan pertolongan pertama.
Harapannya seperti.
Sesuai dengan tujuan awal kami adalah melatih siswa.
Dapat menolong dengan cepat dan tepat. Bila
bila terjadi kemampuan yang berlaku
Sehingga dapat menghindari kondisi kecacatan.
Sampai kematian.
Dan sampai menunggu pertolongan dari tim medis datang. Rasanya nyeri.
Sebanyak 30 sekolah mengikuti lomba ini.
Dari wilayah Surabaya, Sidoarjo, Gresik.
Mereka mengadu keterampilan pengetahuan.
Untuk merebut piala bergilir.